Pengusaha yang tergabung dalam Kamar Dagang dan Industri Kadin ramai-ramai mendeklarasikan harta kekayaan pribadi mereka.
Setelah para pengusaha mendeklarasikan kekayaan mereka, uang tebusan di Dirjen Pajak pun meningkat drastis.
Apakah target pemerintah dari program tax amnesty akan tercapai jika seluruh pengusaha paling tidak yang tergabung dalam Kadin mau mengikuti program ini?
Kami akan bahasnya dalam segmen The Analyst. Dan sudah bergabung bersama kami Ketua Komite Nafta Kadin John Amasli. Terima kasih Pak John. Terima kasih. Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business. Pak John, saya mau nanya. Ya. Pak John sudah deklarasi harta belum? Sudah.
Apa sih Pak John, apakah sulit atau berbelit-belit atau justru dimudahkan gitu dari Dirjen Pajak sendiri?
Ya, memang di lapangan itu ada kendala ya, kita harus mengakui dokumentasi.
Tapi kita melihat barusan beberapa hari yang lalu Dirjen Pajak sudah melakukan pembenahan, menyederhanakan dokumentasi.
Jadi mungkin itu akan sangat membantu.
Yang sedikit sulit apa sih pada saat Proses.
Misalnya kelengkapan dokumentasi, harus pakai soft copy.
Dan lampiran-lampiran dan sebagainya.
Itu kadang-kadang kan membuat wajib pajak agak bingung.
Cuman ya itulah biasanya permulaan begitu.
Kita baru melihat drastisnya.
Orang berduyun-duyun itu 2 minggu terakhir ini.
Dua minggu terakhir programnya sudah berjalan hampir 3 bulan Pak John.
Ya, sosialisasi itu memang di lapangan itu masih dirasakan kurang.
Tetapi memang pada minggu terakhir ini orang sudah terbangun kepercayaan itu.
Apakah juga ada kemudahan-kemudahan ataupun juga kepastian hukum yang diberikan pemerintah?
Selama beberapa bulan ini masih ada perasaan kepercayaan itu belum terbangun dengan utuh. Ya.
Dan sampai sekarang pun itu masih menjadi tantangan.
Kepercayaan, ya, faktor kepercayaan bagi pengusaha itu kepercayaan.
Apakah kalau saya sudah
apakah nanti saya akan menerima pemerintahan atau tidak
Apakah nanti saya diperiksa lagi dan sebagainya.
Itu kan pertanyaan kepercayaan di lapangan yang masih berlanjut sampai hari ini.
Oke, sekarang berarti bisa dikatakan para pengusaha.
Termasuk Pak John juga yang bergabung di Kadin.
juga sudah percaya dengan program teks amnesti
Banyak teman-teman kami sudah mulai sadar.
Karena tujuan daripada tax amnesty ini adalah.
Jangka panjang itu adalah membangun negara kita.
Kita berusaha di negara ini.
Kita mendapat uang, mendapat keuntungan.
Kita harus memberikan kembali kepada negara kita.
Jadi tujuannya ini yang masih menjadi satu kesadaran yang perlu terus terbangun.
Sekarang momentumnya terbangun.
Kami melihat bahwa tax amnesty ini telah menyadarkan banyak pengusaha.
Yang tadinya mungkin belum patuh.
Sekarang mereka sadar untuk lebih patuh menjadi WP.
Walaupun pajaknya juga kalau kita lihat dari pengusaha kan tidak kecil.
Yang harus disetorkan ke negara.
Itu Betul, ini pil pahit ini sebenarnya.
Kenapa? Kita mengalami ya 3 tahun, hampir 2 tahun lebih ya, 2 tahun lebih, hampir 3.
Ekonomi kan secara global kan lagi lemah ya.
Otomatis para pengusaha juga mengalami kesulitan cash flow.
Nah, ini harus.
Membuat mereka tuh mengeluarkan uang-uang Uang-uang simpenan. Uang lagi, uang ekstra ya.
Tapi inilah kita sadar untuk ikut membangun negara ini.
Sebagai pengusaha kita wajib.
Terutama yang kalau selama ini kita berinvestasi di luar.
Mungkin kita saatnya sadar bahwa ternyata investasi di Indonesia ini lebih menarik sebenarnya dari luar.
Jadi tidak ada alasan bagi para pengusaha ya yang menyimpan uangnya di luar.
Katakanlah di Singapura.
Itu bunganya kecil sekali.
Bahkan di Eropa minus.
Mengapa tidak bawa uangnya kembali, ya kan, untuk membangun kita.
Nah, sekarang negara lagi membutuhkan.
Kita kan defisit anggaran republik ini.
Jadi sudah seyogianya kita membantu pemerintah.
Karena kita juga berusaha di sini kita mendapat keuntungan.
Kita kembalikan kepada negara, ya kan.
Sehingga negara kita ekonominya bergulir.
Walaupun sudah dipangkas anggaran.
Tapi dengan adanya tax amnesty amat terbantu.
Oke, walaupun bisa dikatakan sekarang pengusaha berarti sudah cukup percaya gitu ya.
Pajak yang dibayarkan ke negara itu juga akhirnya akan bisa dirasakan kembali ke para pengusaha itu sendiri.
Nah, inilah PR Menteri Keuangan ya di dalam mengelola keuangan ini.
Pemerintah Jokowi ke depan PR-nya adalah bagaimana meyakinkan para pengusaha.
Wajib pajak bahwa dana yang dikembalikan, yang dipungut sebagai pajak ini.
Dapat diberdayakan untuk betul-betul membangun negara ekonomi kita ini.
Nah, kepercayaan itu harus dijaga.
Jangan sampai yang katanya anggaran jor-joran di pemerintah daerah itu tidak terkendalikan.
Nah, itu akan membuat para wajib pajak itu ragu.
Tidak terserap dengan baik seperti itu ya.
Tidak terserap dengan baik dan jor-joran. Ya.
Saya ingin mengomentari DKI dalam hal anggaran luar biasa DKI ini.
Tetapi kalau kita lihat anggarannya dipakai, banyak kritik yang mengatakan bahwa anggaran DKI ini agak jor-joran.
Pemakaian jor-joran sangat-sangat, kita lihat Transjakarta.
Itu harga satu bisnya itu 4,5 miliar, luar biasa.
Intinya adalah PR pemerintah selanjutnya setelah mengumpulkan dana tax amnesty ini.
Bagaimana berkomunikasi dengan para pengusaha wajib pajak bahwa dana ini akan diberdayakan se-efektif dan efisien mungkin.
Jadi kata-kata seperti korupsi itu adalah konotasi negatif.
Itu akan membuat para pengusaha kurang percaya.
Kita ingin melihat bahwa dana yang kita berikan melalui tax amnesty itu betul-betul dipakai untuk membangun ekonomi kita.
Pak John, sudah berapa sebenarnya kalau dari pengusaha yang tergabung dalam Kadin itu untuk yang sudah melaporkan?
Nanti dulu Pak Don, kita harus jeda iklan terlebih dahulu.
Kita akan kembali dengan dialognya.
Tetaplah di CNN Indonesia Business.
Ada kembali di CNN Indonesia Business.
Saya lanjutkan perbincangan bersama Ketua Komite Nafta Kadin John Amasli.
Pak John, tadi pertanyaan saya adalah sudah berapa banyak Pak pengusaha yang tergabung di Kadin yang melaporkan
ataupun juga melaporkan
Ataupun juga mendeklarasikan hartanya untuk program tax amnesty ini.
Itu keanggotaan Kadin itu ratusan ribu.
Tercatat bahwa wajib pajak di Indonesia ini ada 30 juta.
Dan ratusan ribu wajib pajak itu juga anggota Kadin.
Semua anggota Kadin itu adalah wajib pajak.
Dan sudah melakukan tax amnesty mungkin sudah ribuan ya.
Kita tidak mendata dengan detail.
Tetapi sepintas kita tahu bahwa teman teman kita terutama di daerah sudah patuh melakukan itu.
Oke, ribuan saja.
Datanya sudah cukup.
Dari catatan Dirjen Pajak kan 126 ribu wajib pajak sudah ikut. Fantastis gitu ya, sudah hampir 50%
Itu luar biasa.
Nah, seperti saya bilang, ini terbangun nih motivasi, kesadaran para pengusaha bahwa kita mengembalikan keuntungan.
Yang selama ini kita nikmati untuk membangun.
Oke, kembali lagi dari mata pengusaha melihat program tax amnesty ini.
Apakah sudah cukup instrumen yang disediakan pemerintah agar para pengusaha ini mau tidak hanya mendeklarasikan tapi juga merepatriasi dananya ke dalam negeri?
Karena begini, katakan seorang investor menyimpan uang di Singapura.
Kalau dibalikkan dengan insentif ini, itu bagi mereka masih belum cukup.
Mereka ingin melihat produktivitas daripada investasi dalam negeri.
Nah, oleh karena itu, inilah kesempatan pemerintah mengeluarkan berbagai instrumen keuangan.
Seperti misalnya obligasi.
Yang itu dengan mudahnya obligasi perusahaan-perusahaan BUMN yang sudah go public dapat mengeluarkan.
Demikian juga perusahaan-perusahaan swasta sehat dapat mengeluarkan instrumen MTN misalnya, medium term note.

Untuk supaya dapat menerima repatriasi daripada dana dari luar negeri ini.
Atau kita mendirikan namanya infrastructure fund.
Yang kalau saya tidak salah sudah ada nih pemerintah kerangkanya.
Dan fund-fund ini bisa masuk ke infrastructure fund yang mungkin paling tidak 3 tahun ya.
Tetapi mempunyai kepastian return.
Katakanlah rata-rata di atas bank-bank di luar negeri.
Itu akan menarik bagi mereka.
Nah, para investor atau wajib pajak yang menyimpan uangnya di luar itu akan tertarik melakukan ini.
Jadi kami melihat bahwa pemerintah perlu memikirkan ke arah menciptakan instrumen instrumen yang dapat menampung dana dana ini kembali.
Saya rasa infrastructure fund itu salah satu yang terbaik.
Karena ini sudah proven.
Best market practice di negara-negara mana pun mereka mendirikan namanya infrastructure fund.
Ya kan? Begitu.
Sehingga untuk mendanai proyek infrastruktur pemerintah pun juga sudah ada fundnya.
Sehingga tinggal nanti disalurkan saja.
Betul, dan mereka merasa ada kepastian pengembalian investasinya.
Itu yang penting karena di mata pengusaha.
Returnnya gitu. Kalau returnnya tidak menarik, buat apa narik duit kembali ke dalam negeri?
Oke, ini sudah sekarang tanggal 28 September, tinggal 2 hari lagi untuk periode pertama.
Dengan tarif yang termurah.
Menurut Anda apakah setelah periode pertama ini selesai?
Apakah akan ada lebih banyak lagi pengusaha yang akhirnya mau mendeklarasikan atau repatriasi dananya?
Karena kalau kita lihat tarifnya kan juga semakin besar.
Kembali saya melihat bahwa komunikasi antara pemerintah dengan para pengusaha ini perlu terus berlanjut.
Menyadarkan kepada.
Perlu akhirnya periode tarifnya pun juga diperpanjang lagi, tidak hanya.
Oh, itu permintaan para pengusaha sudah pasti.
Kan saya bilang tadi bahwa mereka nih seret nih duitnya ya.
Karena 2-3 tahun pemasukan melorot terus ya kan.
Jadi otomatis cash flow-nya itu kan tight gitu.
Jadi memang kebutuhan memperpanjang itu sudah pasti.
Jangan hanya 2017, kalau bisa.
2018. Oke, diperpanjang lagi.
Karena tujuan kita adalah bagaimana mengumpulkan, memberdayakan dana-dana.
Pemerintah juga mengatakan aduh ini pengusahanya manja sekali gitu.
Kalau kan kita sudah kasih 9 bulan, periode yang cukup lama gitu.
Tidak, bukan soal manja.
Tetapi pengertian pemahaman tax amnesty ini dampak jangka panjangnya adalah untuk pemerintah dan pengusaha.
Pengusaha juga yang terkena akhirnya.
Nah, oleh karena itu.
Sudah saatnya kesadaran ini terus ditumbuhkan.
Nah, makanya perlu komunikasi antara pemerintah dengan para pengusaha terus dilakukan.
Jadi Kadin juga dalam hal ini berusaha mengkomunikasikan kepada anggota-anggota kami yang kebanyakan UKM. Ya.
Di Kadin kami kebanyakan UKM juga.
Nah, mereka ini sudah mulai tumbuh kesadarannya. Ya.
Nah, ini perlu terus berlanjut komunikasi ini.
Supaya mereka jelas bahwa uang yang mereka bayar.
Dalam bentuk pajak.
Itu betul betul diberdayakan untuk pembangunan ekonomi.
Sehingga kami juga sebagai pengusaha menikmati.
Apakah Anda yakin jika memang nanti pemerintah akhirnya tidak memperpanjang tarif periode pertama hingga 30 September?
Hanya untuk pengurusan surat surat dan dokumennya saja yang ditunggu hingga diperpanjang hingga 31 Desember.
Apakah Anda yakin target pemerintah 165 triliun rupiah kemudian juga 1.000 triliun rupiah akan tercapai?
Kalau kita lihat perjalanannya kan.
Tadinya banyak keraguan.
Kalau tidak salah sudah 73,3 triliun.
Ini luar biasa ini.
Apabila pemerintah terus melakukan sosialisasi, pembenahan proses TA.
Dan juga melakukan upaya upaya yang lebih intensif lagi.
Lebih maksimal lagi.
Saya rasa target 165 juta itu kemungkinan besar tercapai.
Karena kita lihat ini kan sudah hampir setengah ini.
Dalam waktu 3 bulan.
dan kita masih punya waktu sampai dua ribu tujuh belas
Walaupun tarifnya lebih besar.
Nanti pengusaha malah mundur gitu kan.
Mungkin inilah yang mungkin Kadin ingin berusaha berkomunikasi lagi dengan pemerintah.
Apabila bisa diperpanjang.
Atau tarifnya di.
Memang sudah murah ya kalau kita bandingkan dengan Turki, Jerman.
Ini namanya tax amnesty ini sudah adalah best market practice yang sudah pernah dilaksanakan di dunia lain.
India juga, tapi gagal.
Nah, ini ya kembali mungkin komunikasi politik antara pemerintah dengan pengusaha ini.
Perlu betul-betul disiapkan.
Jangan dianggap remeh ini kan.
Kita harus berusaha berkomunikasi.
Menyadarkan para pengusaha bahwa benefit timbal balik.
Kembali kalau kita menarik untuk repatriasi dananya.
Ini kembali lagi 2 hari lagi sudah tinggal.
Untuk periode pertama gitu 30 September.
Untuk repatriasi kan masih cukup jauh dari target pemerintah.
Jauh memang.
Karena ya seperti yang Anda katakan bahwa memang instrumen yang disediakan pemerintah ini cukup terbatas.
Ya, sangat terbatas.
Bahkan sehingga para pengusaha juga untuk menarik kembali.
Dananya untuk investasi.
Tidak hanya sekedar deklarasi.
Itu masih cukup sulit.
Dengan sisa dua periode ini.
Apakah akan semakin tipis uang yang akan masuk dalam bentuk repatriasi?
Kepercayaan itu sangat penting.
Faktor kepercayaan ini.
Kembali saya mengatakan.
Kejelasan instrumen keuangan untuk menampung dana-dana ini kan sekarang ini sangat minim.
Karena sejauh ini baru bank kemudian dalam bentuk deposito.
Seperti itu Pak John.
Betul, betul kan?
Nah, itu harus ditunjang dengan regulasi.
Mungkin dalam hal ini lagi digodok di Kementerian Keuangan.
Supaya dapat merangsang.
Tidak telat kalau digodok baru sekarang menurut Anda?
Saya rasa sudah digodok.
Ya harusnya sudah berjalan pada saat awal mulai tax amnesty.
Sehingga banyak instrumen dan makin banyak pilihan.
Sehingga pengusaha juga akhirnya tertarik untuk repatriasi dananya.
Saya melihat bahwa satu segmen ekonomi.
Belum maksimal diberdayakan.
Mereka ini ada 100.
Lebih. 100 lebih.
kembali ke mtn itu nampaknya sangat menarik nanti untuk perusahaan indonesia
Memang tidak semua perusahaan ini sehat.
Tetapi sebagian besar mereka ini dapat menjadi motor penggerak untuk menampung dana dana ini.
Yang dikeluarkan oleh Wijaya Karya, Hutama Karya, yang itu kan Adikarya.
Itu kan dapat menampung ini.
Tapi kembali kepastiannya.
Di dalam hal return.
Pengusaha juga mau minta supaya ada return.
Sebelum kita lanjutkan, kita lihat.
Mereka harus melihat ada.
Kejelasan berapa termnya, berapa returnnya, berapa tenornya seperti itu ya, Pak John.
Kita lihat dulu untuk pembukaan perdagangan indeks harga saham gabungan pagi ini.
Pak John, ternyata terkoreksi setelah kemarin melesat cukup tinggi ke level 5.400-an.
Level tertinggi dalam sebulan terakhir.
Dan indeks harga saham gabungan ternyata pada pagi hari ini berbalik arah ke zona merah.
Bagaimana dengan efek dari pasar modal sendiri?
Karena juga para pelaku pasar kan mengharapkan bahwa ada beberapa bahkan yang sekuritas.
Kemudian juga instrumen instrumen yang ada di pasar modal yang juga disediakan oleh pemerintah untuk menampung dana repatriasi.
Betul. Kita melihat dolar sudah melemah, rupiah kita sudah menguat, itu kan indikator bahwa dana sudah mulai masuk. Ya.
Mengenai faktor pasar modal terkoreksi beberapa hari ini karena faktor profit taking.
Jadi itu ada beberapa faktor, tetapi dampak daripada tax amnesty ini sangat positif.
Rupiah kita menguat cukup drastis dari 13.600 sekarang sudah.
Oke, Pak John sendiri tidak tertarik untuk repatriasi ke pasar modal kita yang saat ini sedang bisa dikatakan cukup bagus.
Nah, kembali saya ingin menekankan bahwa instrumen ya, instrumen untuk nampung dana-dana dari luar ini penting.
Nah, pemerintah harus bekerja keras PR-nya 2-3 bulan ke depan, bahkan sampai 2017.
Bagaimana mengkomunikasikan, meyakinkan kepada para pemilik dana di luar bahwa investasi di Indonesia lebih menarik.
Berarti kalau dari mata pengusaha diperpanjang lagi program Kalau bisa.
Diperbanyak lagi instrumen repatriasi dananya ya.
kami berharap sekali
Terima kasih.
John A. Masli, Ketua Komite Nafta Kadin sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.